Itu tadi komentar dari sejumlah netizen yang mengalami pengalaman pertamanya menggunakan Terminal 3 yang baru ini.
Dan selanjutnya Kementerian Perhubungan akan merenovasi seluruh terminal dan juga fasilitas di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Semoga ini ada perbaikan juga di hari kedua pengoperasiannya.
Dan setelah Terminal 3 rampung, giliran Terminal 1 dan 2 yang akan direnovasi dengan target kapasitas mencapai 65 juta penumpang dalam setahun.
Selain fasilitas transportasi, rencana pembuatan runway ketiga juga akan dibuat untuk menambah pergerakan pesawat.
Terminal 1 dan 2 pun rencananya akan direnovasi untuk memberikan kemudahan serta kenyamanan bagi para penumpang pesawat di bandara ini.
Triliun rupiah pun dianggarkan untuk merenovasi dua terminal ini.
Terminal 1 dan 2 juga akan kita renovasi yang diharapkan selesai kurang lebih bersamaan dengan selesainya runway ketiga, yaitu bulan Maret atau April 2018.
Nah, dengan beroperasinya Terminal 1-2 dengan renovasi itu, maka kapasitas Soekarno-Hatta meningkat sehingga kita punya kapasitas 65 juta.
Dan tidak hanya bangunan bandara yang diperbaharui, karena menurut rencana fasilitas transportasi internal dan dari atau menuju bandara juga akan dibuat untuk memberikan kemudahan bagi penumpang ataupun wisatawan.
Salah satu fasilitas yang disediakan adalah kereta otomatis.
Yang akan menghubungkan setiap terminal dan stasiun kereta di bandara terbesar di Indonesia ini.
Kereta otomatis ditargetkan akan selesai dibangun pada 2017 mendatang dengan anggaran sebesar 1,1 triliun rupiah menggunakan teknologi dari Korea.